Kondisi pandemi di tanah air kian genting, pekan ini kembali tercatat rekor baru penambahan kasus harian menembus angka 20 ribuan.
Imbas dari lonjakan kasus fasilitas kesehatan dan tenaga kesehatan mulai kewalahan menangani pasien.
Situasi yang mengkhawatirkan tersebut mendorong sejumlah pihak mendesak Presiden Jokowi untuk memberlakukan PSBB ketat.
Karena PPKM Mikro dinilai tidak lagi efektif.
Lantas bagaimana pandangan media melihat situasi pandemi saat ini?
Apa saja kemudian catatan dan evaluasi bagi pemerintah?
Saya akan membedahnya lewat pisau editorial bersama Dewi Savitri, Standard and Practices CNN Indonesia.
Halo, selamat malam Mbak Desaf, apa kabar?
Baik, Dea, apa kabar?
Baik, Mbak Desaf, terima kasih sudah berkenan bergabung bersama kami pada malam hari.
Mbak Desaf, kita tahu bahwa jumlah penambahan kasus COVID-19 di Indonesia.
Ini 2 hari berturut-turut 20 ribuan ya.
Seperti apa CNN Indonesia melihat lonjakan dan rekor baru penambahan kasus COVID-19 pada pekan ini?
Kita melihatnya dengan penuh keprihatinan, kekhawatiran, sekaligus rasa takut ya.
Karena apa yang terjadi sekarang ini belum pernah kita alami sebelumnya.
Dan kita menghadapi situasi krisis yang baru.
Kita belum pernah punya pengalaman sebelumnya.
Dan kelihatannya kalau melihat responnya, kita khawatir bahwa respon kita terhadap krisis ini tidak mencukupi.
Dan itu sudah kita lihat ya dari berbagai pemberitaan yang ditampilkan di layar CNN Indonesia.
Baik di televisi maupun di cnnindonesia.com.
Kita merekam berbagai kejadian bahwa di berbagai daerah.
Respon vaskes ya, fasilitas kesehatan, kemudian tenaga kesehatan.
Dan kemudian alat-alat penunjang kesehatan itu tidak memadai.
Banyak orang yang mengeluhkan tidak bisa menjangkau fasilitas kesehatan untuk mencari tempat tidur.
Untuk perawatan, untuk isolasi, bahkan yang baru saja kita saksikan tadi.
Mereka yang bisa menyisihkan sebagian uang untuk mencari secara pribadi gitu ya.
Alat kesehatan seperti obat dan oksigen kesulitan mendapatkan barang-barang itu.
Karena tidak ada stoknya di pasar.
Jadi.
Kita melihat ini dengan penuh kekhawatiran dan kita ingin mendorong.
Jangan sampai ini berjalan berlarut-larut dan semakin memburuk. Ya.
Ini nakesnya sudah istilahnya sudah ada yang terpapar, bahkan ada yang meninggal dunia.
Kemudian fasilitas kesehatannya juga sudah kewalahan menampung pasien.
Bagaimana CNN Indonesia melihat perlunya ada pemberlakuan pembatasan pergerakan manusia?
Secara lebih ketat lagi? Kalau kita lihat kan sekarang dengan nama PPKM Mikro, Mbak Desaf.
Saya kira yang kita lakukan sejauh ini adalah kita menyimak dengan seksama.
Kita mengikuti dengan cermat apa yang disampaikan oleh para ahli.
Para ahli ini punya pengalaman yang sangat panjang, mereka sekolah lama untuk mendapatkan ilmunya.
Mereka sudah belajar dari pengalaman berbagai negara lain di dunia dan sebagian besar dari mereka.
Sebenarnya sarannya, rekomendasinya, nasihatnya sama saja.
Perketat mobilitas, perketat aturan supaya orang tidak berjalan keluar dari rumah.
Kecuali untuk hal-hal yang benar-benar esensial.
Dan itu berarti ada pembatasan yang sangat ketat yang harus diberlakukan.
Bukan cuma untuk daerah-daerah tertentu dalam skala kecil seperti PPKM Mikro.
Tetapi dalam skala yang lebih besar.
Antar ahli memberi saran yang sedikit berbeda satu sama lain.
Tetapi pada dasarnya mereka mengusulkan supaya bagaimana kalau dibikin ini dalam aturan pembatasan aglomeratif misalnya antar daerah.
Bagaimana kalau diterapkan aturan aturan yang sebenarnya dulu pernah kita coba waktu puncak kasus pertama di Jakarta dan sekitarnya misalnya.
Hanya kali ini diperketat lagi.
Nah, CNN Indonesia ingin mendorong agar pemerintah mendengarkan saran-saran semacam ini.
Dan kemudian mengambil langkah langkah yang dibutuhkan ke arah itu.
Misalnya bisa dimulai dengan aturan yang diterapkan oleh pemerintah sendiri.
Itu dimulai dari kantor-kantor pemerintah.
Yang kita lihat saat ini, kita mendengar berbagai instansi pemerintah, terutama di pusat ya, di Jakarta Raya dan sekitarnya,
Sudah banyak kasus positif, tapi kita tidak mendengar bahwa kantor itu ditutup sementara karena ada ini dan kemudian seterusnya.
Demikian pula di instansi berikutnya, dan seterusnya, dan seterusnya.
Tanpa contoh-contoh semacam ini, kita akan sulit membayangkan bahwa pihak swasta termasuk perkantoran,
Pabrik dan seterusnya akan mengikuti.
Dan karena itu akan sulit kita membayangkan akan ada pembatasan mobilitas yang serius yang bisa terjadi karena tidak ada contoh dan karena tidak ada kewajiban.
Menarik tadi Mbak Desaf juga menyinggung soal pemerintah harus mendengarkan pendapat-pendapat dari ahli, dari para ahli.
Sejauh ini CNN Indonesia apakah mencatat bagaimana gestur pemerintah ketika para
Ahli ini mulai mengeluarkan komentar mengenai hal-hal yang sebenarnya mereka memang ahlinya begitu, Mbak Desaf.
Ini satu hal yang kita catat agak serius ya.
Jadi sejak pandemi dimulai pada tahun 2020, sekitar 14-15 bulan yang lalu, sikap redaksi CNN berkali-kali mendorong supaya bagaimana caranya mendekatkan pemerintah dengan para ahli.
Dan sampai beberapa bulan yang lalu tiap ada pertanyaan semacam itu dari media termasuk.

Sikap pemerintah dalam hal ini diwakili oleh beberapa pejabat adalah bahwa dalam pemerintah sendiri sudah banyak loh ahlinya.
Jadi mereka memberi masukan, mereka memberi saran dan seterusnya.
Tentu saja itu hal yang sangat baik ya, bahwa dalam pemerintah ada banyak sumber yang punya kompetensi, punya kemampuan, dan punya rekam jejak yang bisa didengarkan.
Tetapi yang kita lihat sekarang ini adalah bahwa kita sudah cukup mendengar beberapa contoh di mana saran-saran ahli itu ternyata sangat berbeda dengan implikasi policy ya.
Implikasi kebijakan yang diambil di lapangan.
Contohnya dalam beberapa kasus.
Sejak lama kita mendengar ada saran untuk melakukan pengetatan mobilitas.
Dan yang terjadi adalah sampai kemudian ada puncak kasus yang pertama.

bulan lalu saran itu
Tidak terlalu mendapat perhatian ya.
Itu yang kita lihat dari pembuktian.
Bahwa dibutuhkan waktu begitu lama.
Untuk mengikuti saran tersebut.
Istana misalnya dalam hal ini Pak Presiden.
Gitu ya, dia suka berbicara pada orang.
Dia suka berinteraksi.
Dengan banyak orang, dia merangkul.
Banyak kalangan termasuk kalangan
Pelawak gitu ya, komedian pernah.
Diundang ke istana. Kita bertanya-tanya.
Ini kapan kesempatannya para saintis?
Diajak bicara di istana, didengarkan.
Kita memahami bahwa ada situasi.
Yang mungkin rumit di balik.
Pembuatan kebijakan ya.
Tidak bisa sains atau.
Pendapat ahli itu dijadikan.
Dasar satu-satunya, tetapi kita ingin.
Melihat gesture ya, kita ingin melihat.
Yang menyimpulkan bahwa pemerintah itu.
Benar-benar concern pada persoalan ini.
Dan mereka mendengar dari ahlinya.
Belum terlalu terlihat dari.
Apakah Mbak Desaf juga melihat bahwa
Kecenderungan pemerintah untuk mempertahankan.
Kondisi ekonomi dalam negeri begitu?
Tentu saja ekonomi adalah.
Isu yang sangat penting ya. Kita hidup
Di negara dengan 200.
Juta lebih warga yang harus.
Dipikirkan bagaimana kalau.
Misalnya ada pembatasan mobilitas.
Yang sangat ketat, bagaimana mereka bisa hidup.
Bagaimana mereka bisa tetap.
Mendapatkan hak hak dasarnya.
Dan seterusnya. Tetapi.
Perdebatan dan kemudian diskursus.
Yang kita alami selama 15 bulan.
Terakhir ya, pada awal dulu.
Pandemi kita melihat bahwa.
Perdebatannya adalah kalau.
Semua warga ini dibatasi.
Mobilitasnya dan kemudian.
Mereka nggak bisa keluar, nggak bisa bekerja.
Nggak bisa mencari nafkah, terutama mereka.
Yang ada di katakanlah lapisan.
Dari ekonomi di Indonesia.
Bagaimana mereka akan
Disokong dan dijamin kehidupannya.
Negara tidak punya kemampuan untuk itu.
Tapi yang kita lihat selama
Sekian belas bulan terakhir ini.
Sebenarnya bukankah kita
Sudah mengeluarkan lebih banyak.
Anggaran untuk menanggung.
Negara di tengah pandemi.
Jadi kalau misalnya.
Anggaran itu dipakai untuk.
Masyarakat di awal mobilitas.
Dibatasi itu apakah itu hasilnya akan lebih baik?
Kira-kira pertanyaan kita begitu.
Begitu besarnya anggaran yang dikeluarkan.
Sampai kemudian bisa dikorupsi besar-besaran.
Jumlahnya triliunan rupiah.
Dan saat ini kasusnya masih berlangsung di KPK.
Jadi sekali lagi barangkali ini saat yang tepat.
Kita mendorong pemerintah untuk memikirkan ulang.
Kalau memang harus dibatasi mobilitasnya,
Bagaimana mengatur antara keseimbangan.
Mereka tetap dapat hidup.
Meskipun mungkin tidak bisa bekerja dengan penuh untuk mencari.
Nafkah, tapi tetap bisa hidup dengan bantuan pemerintah.

Ini kan 1,5 tahun lebih.
Berita soal COVID-19 ini dikupas oleh sejumlah media.
Bahkan seluruh media dari berbagai sisi.
Mulai dari sisi kesehatan, ekonomi, dan yang lainnya.
Tapi sejauh ini pemberitaan tentang COVID-19.
Terhadap masyarakat atau kepada masyarakat.
Ini kan memang diharapkan untuk bisa kemudian.
Membangun kesadaran akan situasi yang tengah dihadapi.
Tapi juga bisa sebaliknya.
Yaitu memberikan kekhawatiran yang berlebihan kepada masyarakat.
Sejauh ini bagaimana CNN Indonesia menanggapi hal tersebut?
Dan bagaimana CNN membungkus berita tersebut.
Sehingga masyarakat bisa mengerti maksud positif dari CNN Indonesia.
Ini pertanyaannya.
Penting ya.
Karena kita lihat kalau forum komunikasi publik yang paling besar di Indonesia ini.
Barangkali saat ini adalah melalui aplikasi WhatsApp Group gitu.
Antar keluarga, antar teman, antar alumni di RT, di RW, komunitas ABC, dan seterusnya.
Dan di berbagai forum tersebut yang banyak dilontarkan adalah pertanyaan sekaligus kritik ya.
Kenapa sih pemberitaannya jelek-jelek terus?
Mau nurunin imun apa gimana?
Ini situasi lagi bahaya.
Ini malah maunya mengabarkan hal-hal yang gawat-gawat terus ya.
Jadi siapa meninggal, bahwa kekurangan bed, oksigen sudah tidak bisa dicari lagi, sudah kehabisan dan seterusnya.
Emang nggak ada berita yang bagus gitu ya untuk naikin imun.
Buat CNN persoalannya adalah bukan apakah kita memilih mengabarkan berita yang buruk atau berita yang baik.
Tetapi begini, posisi kita sebagai media.
Kalau kita mengacu pada.
Undang-Undang Pokok Pers adalah.
Fungsinya memberi informasi.
Dan informasi itu dibutuhkan supaya para penonton kita, para pemirsa kita, publik pada umumnya.
Bisa membuat keputusan yang tepat berdasarkan informasi yang dibutuhkan.
Apakah saya harus bekerja keluar sementara situasinya seperti ini?
Apakah sebaiknya saya memakai masker double atau cukup satu saja?
Apakah saya harus cuci tangan sekian jam sekali?
Karena situasinya menentukan menuntut untuk sering-sering mencuci tangan misalnya.
Dalam istilah yang sering disebut orang itu.
Supaya orang bisa membuat informed decision.
Keputusan yang tepat gitu.
Jadi untuk membuat keputusan yang tepat, kita perlu mendapat berbagai informasi.
Yang buruk maupun yang baik.
Yang menakutkan maupun yang menggembirakan.
dan kita berusaha untuk menyeimbangkan dua sisi ini
Untuk menyeimbangkan dua sisi ini.
Tentu saja di tengah pandemi kemungkinan berita-berita yang mengkhawatirkan.
Mengerikan lebih banyak daripada yang baik.
Tetapi kita juga mengabarkan berita yang baik-baik dan yang penting didengar.
Misalnya kemarin itu capaian vaksinasi di seluruh Indonesia mencapai 1.300.000-an dosis.
Itu luar biasa ya. Targetnya 1 juta kita dapat 1.
Itu sangat baik dan itu kita kabarkan.
Bahwa sekarang ini vaksinasi di mana-mana mudah diakses dan kemudian.
Bisa dilakukan tanpa berbagai syarat, cukup membawa KTP saja.
Itu juga berita yang baik dan itu juga kita kabarkan.
Jadi dia itu upaya-upaya kita untuk memberikan sisi yang berimbang dari pemberitaan saat ini.
Supaya publik bisa mengambil keputusan dengan tepat.
Baik, media massa khususnya CNN Indonesia punya concern untuk bisa memberitakan yang teraktual dan terbaik.
tapi kalau mbak davisa fitri sendiri melihatnya seperti ini
mbak davisa fitri sendiri melihatnya seperti ini

Dalam arti tadi seperti Anda bilang.
Bahwa WhatsApp group itu sangat-sangat mempengaruhi orang.
Karena orang pertama kali buka mata mungkin langsung buka handphone melihat begitu informasi-informasi.
Yang kadang ada yang dikonfirmasi, ada yang diterima begitu saja.
Apa catatan kita terhadap respon masyarakat yang beragam ini, Mbak Desaf?
Saingan terbesar media massa bukan media massa ya.
Karena ada banyak sekali rupanya ahli-ahli dan orang-orang yang punya kemampuan tinggi mempengaruhi orang lain lewat posting-posting di WhatsApp group.
Upaya kita adalah mendorong lebih banyak lagi orang yang punya kemampuan untuk mencerna apa yang beredar di berbagai media, termasuk media sosial seperti WhatsApp Group gitu.
Literasi media ini rupanya menjadi isu yang makin lama makin penting dan kita turut mendukung supaya ada peningkatan kemampuan untuk berpikir kritis dalam menelaah apa yang ada di berbagai kanal media sosial termasuk di WhatsApp group ini.
Sayangnya, dan ini bukan persoalan Indonesia saja, situasi krisis, situasi seperti pandemi itu.
Akan mengundang memang banyak sekali barang-barang yang tidak ada dasarnya gitu ya.
Semua yang abal-abal, semua yang ngaco dan ngawur itu larinya akan ke sana semua.
Kalau dia perhatikan hal-hal yang bertahun-tahun lalu sudah beredar gitu ya, bagaimana kumur dengan air dengan lemon itu akan menghindarkan kita dari COVID.
Dulu sudah pernah keluar, sekarang keluar lagi. Hal-hal seperti itu yang.
Yang muncul gitu ya.
Dan kita ingin mendorong penggunaan layar sebagai upaya untuk membantu masyarakat mencerna hal seperti itu.
Kalau diperhatikan layar CNN kita pakai untuk hoax busting ya, untuk mengatakan bahwa yang Anda terima ini.
Kalau menurut expert ya, kalau menurut ahli ini salah, ini salah, ini benar, ini sebagian benar, sebagian salah, dan seterusnya.
Itu adalah upaya kita untuk memberi kontribusi pada.
Literasi di media tadi, terutama di media sosial.
Soal literasi ini tugasnya banyak orang termasuk pemerintah. Kalau CNN Indonesia melihat bagaimana pemerintah ini kemudian meluruskan informasi-informasi yang belum terkonfirmasi, Mbak Desaf.
Saya kira saat ini kelihatannya pemerintah sudah sangat disibukkan dengan urusan-urusan yang sangat pokok dari pandemi ya.
Bagaimana menjaga ketersediaan bed, menjaga obat.
Obat, menjaga alat, kemudian memastikan bahwa semua yang berhak dan bisa dapat vaksinasi dan seterusnya.
Jadi mungkin isu-isu hoax busting tadi itu, apa namanya, memecahkan dan mengatasi beredarnya hoax tadi itu menjadi isu yang agak terpinggirkan di tengah situasi ini.
Dan itu tentu sangat berbahaya karena saya sebut tadi di tengah krisis itu hoax itu justru produksinya akan naik.
Dan karena itu seperti dia sebut tadi bahwa.
Ini tugas banyak pihak ya.
Jadi kita bantu sekuat tenaga, media membantu sekuat tenaga untuk mengatasi situasi ini.
Pada saat yang sama sangat penting bahwa pemerintah, terutama para pejabatnya, memberi sinyal bahwa masyarakat perlu berpikir kritis.
Masyarakat perlu menganggap segala, menerima, menelaah segala hal, dan kemudian mengambil informasi-informasi yang tepat untuk mengambil keputusan.
Misalnya dalam kasus, kalau dia ingat setahun yang lalu ya, ada kasus kalung COVID ya, kalung corona, kayu putih yang kemudian dipakai sebagai kalung.
Dan itu diklaim akan mencegah corona atau justru menyembuhkan orang dari infeksi virus corona misalnya.
Itu bukan sikap sikap yang mendukung upaya untuk mendukung literasi, mendukung orang untuk mendapatkan informasi yang benar.
Sikap sikap seperti ini ya, gesture seperti ini dari para pejabat itu sangat penting.
Dulu pernah juga misalnya ada pernyataan, nanti kalau sudah musim kemarau, corona akan turun dengan sendirinya, selesai, hilang.
Nah, itu juga bukan sikap sikap yang mendukung literasi yang baik dan pemikiran yang kritis.
Yang kayak gitu-gitu kita dorong supaya jangan begitu lagi lah para pejabat kita.
Baik, peran media.
Begitu penting, terutama CNN Indonesia.
Sepertinya Mbak Desaf, ini PR pemerintah cukup banyak ya soal COVID-19, bermacam-macam ini mulai dari ekonomi hingga kesehatan.
Terima kasih Mbak Dewi sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.